Anda kembali bersama kami di After 10, operasi terpadu tim gabungan TNI Polri yang dibentuk sejak tanggal 1 November 2017 hingga hari ini.
Belum berhasil mengevakuasi warga di tiga kampung, yakni Kampung Banti, Kimbeli, dan juga Utikini.
Kapolda nyatakan upaya evakuasi akan segera dilakukan jika bisa dipastikan tidak akan ada resiko baku tembak dengan kelompok bersenjata.
Permasalahan transportasi menjadi kendala lain yang dihadapi oleh operasi terpadu tim gabungan TNI Polri untuk mengevakuasi warga di tiga kampung tersebut.
Sedikitnya 3 akses jalan menuju desa-desa itu kini telah diputus dan diblokade dengan cara menggali jalan dengan menggunakan ekskavator yang disita kelompok bersenjata tersebut.
Sementara itu, seiring dengan negosiasi yang dilakukan oleh tim dari Pemda Mimika, beberapa perwakilan dari tokoh gereja dan tokoh adat yang ditunjuk TNI dan Polri untuk melakukan negosiasi.
Belum juga mendapat tanggapan positif dari pihak kelompok bersenjata.
Sebenarnya ada beberapa kampung-kampung lain seperti Opitawak, Banti 1, Banti 2, Banti sendiri ada dua.
Mereka pun sudah ada di sana.
Yang Utikini, kampung longsoran itu sudah umumnya diungsikan.
Dijadikan satu di supir.
Jadi masyarakat.
Saat ini seperti disatukan dalam sebuah tempat.
Perkembangan terkini sudah tersambung bersama kami lewat sambungan telepon Saiman, jurnalis Transmedia.
Di sana. Selamat pagi menjelang siang.
Bang Saiman, kalau kita bicara soal penanganan kelompok bersenjata di sana, bagaimana situasinya saat ini?
Baik, Mbak Daniar.
Jadi informasi sampai saat ini situasi kondisi di wilayah Utikini, Banti, dan Kimbeli.
Memang saat ini warga masih tertahan di sana.
Mereka terisolir karena akses jalan menuju kota Tembagapura diblokade oleh kelompok kriminal bersenjata.
Sehingga mereka tidak bisa keluar dari area kampung mereka.
Sementara pihak kepolisian yang berupaya melakukan evakuasi hingga saat ini juga mereka belum bisa melakukan evakuasi.
Bang Saiman, bagaimana dengan solusi yang kemudian direncanakan?
Untuk mengevakuasi warga yang disandra meskipun sekarang masih tertahan.
Apakah sudah ada langkah Polda untuk kemudian mengevakuasi warga di sana?
Sesuai pernyataan Kapolda siang tadi di Hotel Rimba Papua.
Kapolda menyatakan siang ini akan melakukan konsolidasi kembali dengan tim operasi terpadu.
Sebagaimana sejak beberapa minggu terakhir mereka belum bisa masuk ke lokasi juga untuk melakukan evakuasi.
Jadi siang ini Kapolda Papua kembali akan menuju ke Tembagapura untuk melakukan konsolidasi dengan tim di Tembagapura, Daniar.
Oke, Bang Saiman, bicara soal pemblokiran jalan.
Apakah ini merupakan jalan satu-satunya menuju tiga desa itu?
Atau bisa Anda gambarkan seperti apa?
Hingga ini menyebabkan kesulitan bagi kepolisian untuk bisa masuk ke dalam.
Betul sekali, Daniar.
Jadi akses satu-satunya jalan ke tiga desa yang terisolir itu hanya satu.
Dari desa itu menuju Tembagapura.
Dan sebaliknya dari Tembagapura ke desa itu.
Jadi tidak ada jalan lain.
Sementara di belakang desa dimaksud itu adalah gunung-gunung yang sangat tinggi.
Jadi tidak ada akses jalan lain dari belakang-belakang desa itu.
Jadi satu-satunya akses adalah untuk menuju ke desa itu.
Hanyalah akses dari PT Freeport Indonesia. Niar.
Jadi tidak ada akses lain selain itu.
Menyatakan sendiri rawan.
Karena lokasi di kampung-kampung itu sudah dikuasai oleh KKB, Daniar.
Jadi pada intinya pihak kepolisian pun nampaknya belum bisa menaklukkan tanda kutip kelompok bersenjata ini, Bang.
Karena alam di situ sudah dikuasai oleh mereka, oleh kelompok mereka.
Mereka bukan sedikit orang, tapi sudah mencapai 30-an orang lebih.
Dan memiliki senjata yang otomatis.
Senjata-senjata rampasan dari beberapa anggota yang dirampas pada 2015 lalu, Daniar.
Lalu bagaimana? Apakah sudah bisa diketahui keadaan dari warga yang terisolir di sana, Bang?
Baik, pernyataan dari Kabid Humas beberapa hari lalu menyatakan di sana memang sudah persediaan bahan makanan mereka sudah menipis.
Anak-anak sudah mulai kekurangan susu.
Dan ketakutan dengan suara-suara.
Tembakan yang setiap terjadinya kontak senjata antara Brimob dengan kelompok itu sendiri, Daniar. Ya.
Bang Saiman, bagaimana dengan bantuan-bantuan? Apakah dapat disampaikan kepada warga yang terisolir atau tertahan juga?
Untuk bantuan yang disiapkan oleh Pemda Mimika, sementara ini masih ada dua kontainer yang posisinya bantuan itu sekarang ada di Polsek Tembagapura.
Nah, bantuan ini rencananya memang akan di-dropping ke kampung.
Tersebut. Namun karena lokasi itu sudah terisolir, jadi nggak bisa lagi Bama itu masuk ke lokasi, Daniar.
Sementara warga yang hendak melakukan meminta untuk mengambil Bama bisa merapat ke Polsek.
Namun itu pun dibatasi oleh KKB.
Hanya kaum-kaum ibu dan jumlahnya dibatasi, Daniel.
Ya, baik. Terima kasih Saiman, jurnalis Transmedia untuk informasi sementara.
Kami nantikan pantauan Anda selanjutnya.
Sementara itu, di wilayah lain, dua kelompok warga di distrik Kwamki Narama Timika, Papua, hari Rabu kemarin kembali terlibat bentrok.
Ya, bentrok terjadi sejak hari Minggu lalu.
Dua kelompok warga di distrik Kwamki Narama Timika, Papua, Rabu kemarin terlibat bentrok.
Bentrokan dipicu adanya kasus pembunuhan salah seorang warga dari Kampung Mekurima yang diduga dilakukan oleh Kampung Landu Mekar.
Sehingga memicu salah satu kelompok menuntut balas.
Dan beruntung bentrokan tidak meluas.
Karena pihak kepolisian sektor Kwamki Narama melakukan tindakan cepat untuk melerai kedua belah kubu yang bertikai.
Sementara itu, untuk mengantisipasi bentrokan selanjutnya,
Aparat kepolisian bersenjata lengkap dari Polres Mimika melakukan penyisiran ke tengah hutan dan mendirikan tenda di antara dua desa yang bertikai.